Gue jadi bete ya.
Ngeliat Roman tuh deket sama Susan.
Enggak.
Nggak boleh, nggak boleh.
Itu Susan kan?
Ngapain Susan di kosannya?
Roman lagi deket sama Susan?
gue balik dulu ya
Yaudah, cepet sembuh ya.
Kan, aku bilang juga apa? Pasti.
Mau diajak nonton sama Susan.
Pastilah Susan gitu loh.
Pakai nanya lagi ya jelas.
Dia mau nonton sama gue.
Gue bilang juga apa, temen gue pasti juara.
Susan gitu loh.
Udah yuk cabut yuk.
Roman kenapa jadi sering banget sih ketemu sama Wulan?
Sekali dua kali sih gak apa-apa.
Kayak ada yang disembunyiin nih.
Gue butuh kejelasannya sekarang nih.
Tahan, Mat. Tahan.
Eh, kau mau sembuh tidak?
Ya mau lah.
Tahan sedikit.
Diangkat lagi.
Kenapa nih anak?
Apa sih?

Roman tuh deket sama Susan.
Jangan sampai gue ini baper.
Nggak boleh, nggak boleh.
Iya ya, ini nih aku lagi di jalan pulang kok.
Nah, coba kau gerak-gerakan dulu.
Sudah enakan?
Aku mau minta tolong lagi, boleh nggak?
Gini, aku mau pinjam uang kau.
Bah, kau ini, Man.
Bajuku sudah kau pinjam. Sekarang kau ingin pinjam uangku juga.
Tapi ini keadaannya aku lagi butuh banget.
Ayolah, Fik, nanti aku ganti.
Kau ini butuh buat apa sih?
Jangan-jangan untuk cewek 300 ribu itu ya?
Iya. Bukan. Yang pasti bukan untuk makan-makan.
Ada uang segini nih.
Nah, cukup tak?
Lebih dari cukup, Fik.
Janji pasti aku ganti.
Papa Wulan sangat kecapean. Jadi harus.
Dijaga kondisinya.
Banyak istirahat, makan yang teratur, dan jangan stres.
Kalau Bapak Wulan stres, itu yang mengakibatkan asam lambungnya jadi naik.
Dan bisa berakibat pusing dan mual.
Baik, Wulan, kalau begitu saya permisi dulu ya.
Iya, makasih ya, Dok.
Selama ini papa kerja siang, malam, hampir nggak ada waktu di rumah.
Aku juga bisa apa?
Aku juga sibuk sekolah.
Gak bisa siapin makanannya papa.
Apa emang sebaiknya papa punya istri lagi ya?
Kalau papa punya istri lagi, minimal ada yang nemenin papa kalau aku udah tidur.
Terus ada yang ngurusin papa.
Maaf Tiana, lebih baik kita tidak melanjutkan hubungan ini.
Karena saya tidak mau menyakiti putri saya.
Wulan kamu di sini.
Tuh kan aku bilang apa?
Papa tuh harusnya istirahat, bukannya kerja.
Lo tuh udah bikin aku khawatir tau gak?
Papa minta maaf sudah bikin kamu khawatir.
Kamu ketemu dengan dokter.
Terus dokter bilang papa nggak apa-apa kan?
Terus papa mau ngapain?
Mau kerja lagi ya?
Pokoknya papa tuh belum boleh kerja kalau belum sehat.
Aku gak bakal ngizinin papa kerja.
Awas aja kalau ingkar.
Aku ngambek sama papa.
Ada yang bau nggak enak.
Apaan? Papa bau?
Kamu ganti baju dulu.
Iya, apaan sih Papa?
udah gak kewangi rese deh
padahal lagi sakit masih aja rese

siapa sih bry
ini enggak gue yang keangiento minggir
Dulu ya.
Samuel.

Juga nih.
Sini. Perasaan urusan gue gak ada yang beres satupun.
Yang ada malah tambah kacau.
Ah, ngapain juga gue teleponnya?
Yang ada gue keburu telat. Kalau gue telat, urusan gue sama Pak Umar malah tambah kacau.
Udah, ntar aja gue ngomong sama Sam di sekolah.